Presiden Jokowi ikut berkomentar atas kekalahan timnas melawan Uzbekistan.
Jokowi bilang masih optimis karena dengan kekuatan maksimal diprediksi timnas bisa merebut juara 3 dan mendapat tiket menuju Olimpiade Paris.
Besok kalau enggak masih ada pertemuan lagi nanti dengan Guinea dari Afrika. Kalau feeling saya masuk Olimpiade kita, insya Allah ya.